Semuanya yang ada di rumah gitu. Jadi maksudnya kalau Rena nambahin nama lagi nih.
Nanti takutnya papa sakit lagi kepalanya, kasihan. Iya sus, kasihan papa kalau kepalanya lagi sakit. Ya.
Kasian. Seorang Nino mengemis ke Elsa.
Enggak, kayaknya nggak mungkin ke Elsa.
Mungkin. Kenapa nggak mungkin ya? Bisa aja kan, Noh? Hah? Enggak, aku cuma Ini lagi Lagi ngebayangin aja, Ma. Kenapa sih? Kenapa? Tiba-tiba?
Kalau di gambaran aku itu Elsa bakal ngebosi, ngerendahin aku, bahkan pasti dia.
Sauzon dulu ya. Biar gimana dia itu pernah jadi istri kamu, mamanya Keisha juga, ya kan? Allah.
Itu bisa membolak-balik hati manusia. Ya, bisa dicoba lah, No, ya.
Kerja.
Besok aja kali ya. Itu juga kalau aku nggak males mah.
Jangan kayak gitu dong. Kamu itu kan kerja di kantornya Jessica. Kamu harus hormatin dia yang
Udah ngasih kamu kerjaan. Jangan kecewain kepercayaan yang dia udah kasih buat kamu.
Tadi Mbak Andin ngabarin dia mau bikin syukuran atas kembalinya Al di panti asuhan.
Nggak boleh aku ikut.
Aku harus jawab apa biar Elsa gak tersinggung?
Sebenarnya Elsa bukannya nggak boleh datang, tapi aku takut Elsa bikin huru hara lagi di sana. Apalagi sekarang ini Al posisinya baru datang.
Kasian kalau dengar hal yang aneh-aneh dari Elsa.
Aku bantuin ya.
Mbak Andin gak usah, Kiki aja. Ngapain sih Mbak Andin sampai ke dapur-dapur?
Emang aku nggak boleh bantuin?
Kenapa sih orang-orang ini?
Masa nolak aku? Kamu nolak aku.
Tadi aku mau jemput Rena katanya nggak boleh karena Rena juga udah mau pulang.
Terus aku ngapain?
Aduh, Kiki bingung lagi jawabnya.
Mbak Andin kan bosnya Kiki, kayaknya Mbak Andin lagi sensitif deh hari ini.
Gak kayak gitu kisahnya. Maksudnya ini kan Mbak Andin itu kan bosnya Kiki.
Nah, yang Mbak Andin itu selama ini udah terlalu banyak.

Harusnya ini tuh Kiki aja yang ngerapin semuanya, yang bawa ke depan.
Enggak ah, males.
Ya elah, Kiki salah ngomong lagi nih kayaknya. Ini beneran deh kayaknya Mbak Andin ini lagi sensitif nih kayak dulu nih.
Semoga jalanan gak macet ya Allah.
Pakai doa biar jalanan gak macet, kenapa?
Aku mau cepetan nyampe rumah, mau ketemu papa.
Jangan diganggu dulu ya.
Enggak kok, aku gak ganggu papa.
Ncus tau pasti Rena gak akan ganggu.
Nanti kalau ketemu papa di rumah Rena jangan cerita yang berat berat dulu gitu.
Cerita berat itu apa, Sus?
Yang berat-berat itu kayak.
Tadi pagi tuh.
Kita mau berangkat sekolah yang Rena cerita tentang.
Emang itu berat, Sus?
Kalau menurut Ncus sih iya.
Cuman maksudnya gini.
Kan Rena belum tanya nih.
Tentang cerita tadi pagi itu.
Boleh atau enggak diceritain.
Ke papa gitu.
Emang gak boleh, Sus?
Bukannya nggak boleh.
Amnesia kan ya.
Papa itu kan lagi lupa.
Memori-memori yang dulu nih.
Papa lupa sama Rena.
Sama Askara, sama semuanya yang ada di rumah.
Orang nama Rena aja.
Kadang papa juga suka lupa ya kan?
Takutnya papa sakit lagi kepalanya.
Iya Sus, kasihan Papa kalau kepalanya.
Buat sembuhin papa.
Kok Rena kepikiran sih?
Cari ya, cari di internet.
Cekatan banget nih orang.
Kalau jadi suami pasti suami siaga.
Gercep banget handphone lowbat langsung dikasih.
Stop dah.
Jauh amat mikirnya lu, Mir.
Sus, kok malah bengong?
Ntar dulu ya.
Sekarang kita cari sama-sama ya.
Buat semuanya minuman.
Kan hari ini panas sekali.
Mas Al nyariin Mbak Andin.
Di mana tadi ya?
Tadi Mbak Andin.
Minumannya tadinya mau bantuin.
Terus tiba-tiba Mbak Andin keluar, Bu.
Terus Kiki gak tau Mbak Andin ke mana?
Mungkin di kamar.
Mungkin di kamar.
Ya. Bentar saya ke sana dulu. Ya. Silakan.
Kamu udah nunggu lama.
Untuk kedatangan Mas Al untuk hadir di sini.
Dan kamu selalu membawanya dalam doa.
Mungkin sekarang Allah telah kabulkan.
Dan ketika kenyataannya Mas Al seperti ini.
Kamu harus sabar.
Bawa lagi dalam doa.
Supaya ingatan Mas Al cepat kembali.